Bukan bilang begitu, banyak. Saya cuma katakan nggak usah ngadu domba.
Untuk punya pikiran, Anda kan menuduh saya tidak jujur.
Lalu saya tanya, kalau kamu tidak jujur, kamu berani nggak nantang seluruh publik seperti ini?
Itu yang saya bilang, nggak usah di print, di spin. Anda kalau kenapa?
Makanya lain kali nggak usah masuk sini lagi, nggak jelas kalau gitu.
Saya tegasin, kamu juga nggak usah neken-neken saya dengan media, saya nggak pernah takut.
Sama kayak Tempo, mana ada Tempo nih?
Saya nggak pernah takut sama kalian, jujur aja.
Saya selalu katakan, kalau cahaya pagi, fajar, kegelapan nggak bisa nutup.
Remang cahaya fajar akan terus menerka, tidak bisa kamu tahan.
Itu yang saya katakan.
Nggak usah bolak-balikin kalimat kayak begitu.
Terima kasih, Pak. Pagi.
Saya tegasin itu.
Saya cukup fair jawab semua pertanyaan Anda semua.
Dan saya tidak ada kewajiban menjawab Anda semua.